Ini, Pak, lagi ambil kucing tuh. Oh, enggak percaya. Kalian maling ya?
Dengar ya, saya laporin kalian ke polisi. Lihat.
Mana kucingnya? Kucingnya mana? Kucingnya? Woi, woi. Apa-apaan nih?
Ngapain kalian masuk mobil saya? Maaf, Bang, Maaf, Bang. Bangun tidur aja nih. Tadi kita lagi mau ambil kucing.
Mana ada kucing dalam mobil saya? Alasan aja. Iya bang, soalnya tadi kucingnya itu masuk dalam.
Mobil abang, makanya kita masuk dalam mobil gitu.
Ayu, Lili, Amalia, Najwa, Dinda, kan di taman ini kan ramai banyak orang. Nah, jadi kita itu bisa berjualan.
Di sini. Aduh, enggak. Kalau Princess sih kurang setuju ya, soalnya seakan-akan kita itu jadi kayak pedagang kaki lima. Sedangkan masa
Di pedagang kaki lima.
Itu akan menjatuhkan derajatnya Princess, tau gak sih? Aduh. Ih, ngeri. Afwan Amalia.
Emangnya kamu ndak ingat ya pekerjaannya Rasulullah? Rasulullah kan pedagang. Walaupun
Kaki lima, yang penting kita udah ngelakuin sunahnya Rasulullah. Fahimtum? Tuh banyak orang.
Gak usah, kita gak usah ikutin mereka. Kita arah lain aja biar mereka dikejar.
Sebaiknya kalian menyerahkan diri.
Jangan gitu dong, Pak. Bapak tuh tahu.
Aku itu adalah seorang princess. Jadi gak ada sejarahnya.
Prinses itu ditangkap sama Satpol.
Itu, Pak. Princess, Princess.
Baik, cepat kamu jalan.
Udah cepet kamu naik ke atas mobil.
Cepat, cepat, naik, naik, naik, naik.
Cepat naik kamu ke atas mobil.
Nah.
Ketemu lagi, Kak.
Ih, Bapak pengen ya ketemu sama Inces. Stop, stop, stop, stop, stop.
Aduh, kumaha atuh ya teh?
Amalia ditangkap sama Satpol PP.
Tapi gimana caranya?
Itu dia, gimana caranya?
Lebih baik kita ke pesantren dulu, habis itu kita lapor Ustaz duluan.
Itu dia kucingnya lagi duduk manis.
Iya, lagi duduk cantik tenang. Haikal, Haikal.
Pokoknya kalau kita bisa dapetin itu kucing.
Sobri, kita harus menolong ibu-ibu itu.
Kamu gimana sih, kan udah diajarin sama Ustadz Musa.
Ada juga di hadis Rasulullah.
Jadi kalian siapkan.
Ambil kucing itu demi ibu itu.
Siap, Kal, siap.
Jangan berisik, nanti kucingnya takut.
Sekarang kita ambil.
Gak usah berisik, nanti dia takut.
Alarmnya bunyi.
Enggak percaya.
Kalian maling ya?
Eh, dengar ya.
Sekarang ini banyak modus namanya pencurian.
Kalian disuruh nyuri ya?
Anak-anak ini memang benar sedang mencari.

Sini, Bu. Itu kucing anak saya, Pak.
Kucingnya, Bu. Yuk, tuh kan. Ini Bu kucingnya. Ibu. Nggak usah manggil Cilo juga kali. Nah, nih kucingnya, Bu. Lain kali, Bu, dijaga, Bu.
Soalnya kucing-kucing rumahan kayak gitu sering kabur.
Oh, kasihan tenan, Bu.
Iya, terima kasih ya.
Ini sebagai tanda terima kasih dari Ibu.
Ini ada uang untuk jajan.
Wah, iya, makasih Bu, makasih.
Nggak usah, Bu.
Kita ikhlas kok, Bu.
Tanpa imbalan kok, Bu. Nolong.
Ya udah gini aja.
Kalau memang kalian nggak mau terima uang ini.
Itu layangannya dijual kan?
Jual.
Ada yang 5 ribuan.
Ya udah, layangannya ibu bayarin aja ya.
sini aku aja yang nyimpen
Bu, makasih ya, Bu.
Sama-sama, Ibu yang terima kasih.
Kalau begitu ibu permisi ya.
Aneh hampir sampai titik menyerah, Dul.
Aneh juga koma, menyerah juga, Bos.
Ya Allah, Dul.
Kita mau ke mana lagi dulu ya?
Mendingan sekarang kita cari warteg aja, Bos.
Habis itu kita ngasah di situ.
Mumpung kagak ada Ustadz Musa nih.
Dengar nggak suara azan?
Mendingan sekarang makan di wartegnya.
Mendingan kita sekarang sholat aja, Bos.
Aneh tahu azan.
Kan aneh juga mendengarnya.
Ane nggak kaget ya. Cuman?
Ustadz Zaki Bedul udah nemuin.